Leo adalah milenial yang penuh style.
Bangun pagi, siap meeting dengan gaya.
Mending ketinggalan dompet atau ketinggalan HP ya?
Leo pun berangkat dan berhasil meeting on time.